Turnamen sepak bola virtual se-Asia Tenggara kembali digelar di Jakarta.
Kompetisi bertajuk IFEL Southeast Asia Championship ini akan berlangsung dari 13 sampai dengan 16 Juli 2023.
Player dari 8 negara akan bersaing untuk memperebutkan gelar yang terbaik di Asia Tenggara.
Jumlah negara peserta ini lebih banyak daripada tahun sebelumnya.
Selain tuan rumah Indonesia, 7 negara lainnya adalah Thailand, Vietnam, Malaysia, Laos, Kamboja, Brunei Darussalam, dan Myanmar.
Para pemain yang turut serta dalam kompetisi ini adalah mereka yang menjadi juara di Liga eFootball atau turnamen kualifikasi di negara masing-masing.
Jadi setiap kalau untuk Indonesia kita ngambil dari pemenang EVL League One, top 4 pemenang EVL League One sama top 4 dari kualifikasi nanti kita aduin.
Jadi kita tetap kasih kesempatan untuk pemain-pemain yang nggak mengikuti kompetisi.
Kita untuk mereka bersaing.
Tapi kalau untuk di negara-negara lain, contoh Ilik Thailand kan juga ada liganya, itu dia ngambil dari pemenang liganya, yaitu Buriram.
Tapi kalau untuk negara-negara lain mereka ngadain qualifier sendiri.
Salah satu pemain perwakilan Indonesia, Dennis Bernard Ku, yang akan turun di kategori mobile, mengaku belum banyak mengetahui kekuatan rival-rivalnya di Asia Tenggara.
Meski demikian, Denis cukup percaya diri dengan persiapan yang telah ia lakukan.
Untuk persaingan sih pastinya ya.
Ketat ya, setiap negara pasti ada kelebihan masing-masing, ada gameplaynya ciri khas masing-masing dari setiap negara.
Jadi ya ada plus minus, jadi kita harus ya persiapin diri secara baik aja.
Sedangkan Puspamba Ibrahim, pemain yang mewakili Indonesia di kategori konsol, telah mengetahui kekuatan lawan-lawannya dari Asia Tenggara, terutama Thailand.
Oleh karena itu, ia telah mempersiapkan sejumlah gameplay untuk merengkuh gelar juara.
Sudah, sudah. Saya tuh sudah.
Melihat gameplay dari beberapa negara, yang pertama yang harus diwaspadai itu dari Thailand.
Si Jeans Junior itu sama dari Malaysia juga lumayan bagus.
Laga pembuka mempertemukan tim tuan rumah Indonesia melawan para pemain perwakilan Laos.
Laga ini membuka jalan panjang memperebutkan hadiah yang mencapai 75 juta rupiah.